Selamat siang, anggota kepolisian sektor Mariso akhirnya menangkap tiga terduga pelaku pembakaran seorang anak perempuan di Makassar, Sulawesi Selatan pada Jumat malam.
Ketiganya mengaku tidak sengaja melakukan perbuatan tersebut lantaran saat peristiwa terjadi mereka sedang bermain bola api di lokasi.
Tiga orang yang diduga pelaku pembakar seorang anak perempuan berumur 10 tahun di Jalan Seroja, Kecamatan Mariso, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, akhirnya ditangkap polisi.
Ketiganya yang masih anak-anak ini langsung dibawa ke markas Polsek Mariso pada Jumat malam 26 Oktober.
Dalam interogasi awal, ketiga anak tersebut menyatakan tidak sengaja membakar korban.
Saat peristiwa itu terjadi, mereka sedang bermain bola api di sebuah bekas bengkel yang tak jauh dari rumah korban.
Anak anak ini kemudian melemparkan bola api hingga tiba tiba masuk ke dalam gelas berisi bensin yang dipegang oleh salah satu dari mereka.
Kepanikan pun terjadi sehingga mereka membuang gelas yang terbakar itu ke arah belakang.
Dan secara tidak sengaja mengenai korban yang baru saja datang mencari adiknya di sekitar lokasi.
Menurut Kanit Reskrim Polsek Mariso, Ibtu Rahman Ronrong, ketiga anak ini akan dibawa ke Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polrestabes Makassar untuk diperiksa.
Membakar batu, si Donggo ini memegang bensin satu gelas.
Si Anang ini melempar batu yang sudah terbakar, tiba-tiba itu batu masuk di gelas.
Begitu masuk di gas, gelempar ke belakang.
Ternyata ada anak-anak yang kena di belakang.
Pada Jumat malam, RA, anak perempuan berusia 10 tahun, terpaksa dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara Makassar karena menderita luka parah di bagian belakang tubuhnya.
Akibat terbakar api yang dilempar tiga anak tersebut.
Hangus karena sudah terbakar mi sampai ke rambut mi. Baru dia lihat sama itu tetangga, ya tetangga yang bawa saya di dalam rumah. Bawa ke rumah ta, terus ke rumah sakit Bhayangkara. Iya. Terus saya bilang, dia bilang, "Mak," dia menangis mi, "Mak, saya sudah kepanasan ini, saya dibakar. Di mana, bagian mana?" Dia balik mi, saya lihat ini semua bajunya sudah melengket ini. Dari mana? Hingga kini, korban masih harus menjalani perawatan di rumah sakit lantaran masih ada sisa bensin yang menempel di kulit korban.